Tenaga kesehatan dan seorang petugas kebersihan Rumah Sakit Umum 45 Kuningan, Jawa Barat terkonfirmasi positif COVID-19.
Kini, 16 orang di antaranya menjalani isolasi di rumah sakit dan 3 orang melakukan isolasi mandiri.
Orang yang terkonfirmasi positif COVID-19 terdiri atas beberapa orang dokter, tenaga perawat, dan seorang petugas kebersihan.
Ke-18 tenaga medis dan seorang petugas kebersihan ini terkonfirmasi positif COVID-19 setelah beberapa hari sebelumnya melakukan tes swab massal di rumah sakit tersebut.
Setelah diketahui adanya tenaga medis yang positif COVID-19, pihak rumah sakit masih tetap memberi pelayanan, namun memperketat kunjungan. Tidak kita terlebih dahulu.
Sementara itu, pemerintah Provinsi Jawa Barat terus melacak kontak erat dari 40 pegawai Gedung Sate yang positif COVID-19.
Sekretaris Daerah Jawa Barat, Setiawan Wangsaatmaja mengatakan dari 40 pegawai yang positif COVID-19, 17 di antaranya masuk karantina mandiri di Badan Pengembangan Sumber Daya Manusia atau BPSDM Jawa Barat.
Dan kebetulan memang semua dari yang terpapar ini mayoritas adalah OTG, jadi tanpa bergejala. Itu yang barangkali, tetapi tetap kami waspadai.
Kemudian kontak tracing dilakukan saat ini.
Dan beberapa telah dilakukan tes swab untuk kontak tracing, namun hasilnya belum keluar.
Tapi semua sudah terdata dan semua telah dilakukan isolasi mandiri.
Selanjutnya, Pemprov Jawa Barat akan terus melacak kontak erat pada pegawai yang terpapar untuk kemudian mengikuti tes swab yang difasilitasi Labkesda Jawa Barat.
Tim Liputan CNN Indonesia.